Ini adalah fasilitas tempat cuci tangan baru di Pasar Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Fasilitas yang merupakan sumbangan sebuah perusahaan swasta ini.
Sengaja ditempatkan di salah satu dari 13 unit pasar besar di Jakarta.
Guna mendukung aktivitas masyarakat.
Dengan tambahan fasilitas ini,
Maka jumlah tempat cuci tangan di Pasar Kebayoran Lama bertambah menjadi 25 unit.
Fasilitas ini dapat digunakan pengunjung dan pedagang pasar secara cuma-cuma.
Sangat penting sekali, Mas. Soalnya.
Kan kita dari mana-mana pegang sesuatu yang banyak debunya ya.
Atau kuman-kuman yang kita nggak tahu.
Jadi sangat bermanfaat sekali untuk pencucian tangan itu.
Kenapa itu Pak Indra?
Ya, buat menjaga kebersihan dan kesehatan aja.
Untuk alat ini sendiri, menurut Bapak sendiri?
Udah memadai belum atau gimana?
Ini memadai, cuman kurang lah.
Karena sabun susah, airnya juga kayak kecil.
Harapannya gimana Pak Indra?
ya ini memadai
Ya, lebih bagus lagi lah.
Sejak pandemi melanda,
Fasilitas mencuci tangan di tempat umum seperti pasar tradisional terus bertambah.
Aktivitas perdagangan yang melibatkan perpindahan tangan barang dan uang.
Membuat aktivitas mencuci tangan harus lebih sering dilakukan.
Tapi tidak semua fasilitas cuci tangan terjaga dengan baik.
Seperti yang ditemui di Pasar Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Ya, meski fasilitas untuk cuci tangan masih sangat dibutuhkan masyarakat.
Untuk mematuhi protokol kesehatan.
Terutama di tempat umum.
Namun sayangnya sejumlah fasilitas yang tersedia masih ya tidak memadai lagi.
Seperti fasilitas yang ini yang bahkan kerannya sudah tidak ada lagi.
Sehingga tidak dapat lagi digunakan untuk mencuci tangan.
Epidemiolog Universitas Indonesia Trimiko Yunis Wahyono menyampaikan,
Cuci tangan merupakan upaya pengendalian penularan penyakit.
Terutama pada masa pandemi.
Kemungkinan terekspos atau terpapar virus penyakit COVID sekarang ini.
Maka itu berhati-hatilah supaya tidak mendekat hidung.
Menurut saya ya lebih baik mencuci tangan.
Daripada Anda nggak sengaja kemudian megang hidung, megang muka, dan megang sebagainya.
Itu berisiko untuk tertular COVID-19.
Sejak 2008, 15 Oktober diperingati sebagai Hari Mencuci Tangan Sedunia.
Yang dicanangkan oleh PBB.
Menurut WHO, mencuci tangan secara rutin dapat menurunkan risiko pneumonia dan diare.
Selamat Hari Cuci Tangan Sedunia.
Jaga prokes sampai tuntas.
Arya Dita Utama, Indra Raharja, Jakarta.